Pemerintah Kabupaten Pidie Aceh menemukan satu kasus polio atau lumpuh layu.
Yang dialami seorang anak berusia 7 tahun.
Atas temuan tersebut, pemerintah menetapkan status kejadian luar biasa atau KLB polio.
Sejatinya Indonesia telah mendapatkan sertifikat eradikasi polio.
Sejak 2014 oleh Badan Kesehatan Dunia WHO.
Namun sebaran vaksinasi polio yang rendah di sejumlah daerah.
Memungkinkan Indonesia beresiko terjangkit polio.
Tinjauan Kemenkes ke lokasi mendapati lingkungan sekitar pasien
Masih kurang menerapkan perilaku hidup bersih dan sehat.
Sementara kondisi pasien menunjukkan tanda-tanda polio.
Dan terkonfirmasi lewat hasil sequencing laboratorium.
Anak itu mengecil di bagian otot paha dan betis.
Dan memang tidak ada riwayat imunisasi, ya.
Tidak memiliki riwayat perjalanan kontak.
Dan apa namanya, ada perjalanan ke luar nggak ada. Jadi.
Tapi anak ini kalau lihat kondisinya kemarin.
Saya lihat sudah jalan sekalipun masih tertatih-tatih.
Ya, cuma memang ya tidak ada obat. Ya.
Selain Indonesia, per 15 November 2020.
Ada 15 negara di dunia yang melaporkan kasus serupa.
Roni Satria, Jakarta.